Mak dari mana?
Kalau saya nemenin emak.
Ceu Edo ditungguin sama Neng, katanya mau minta diajarin masak.
Saya udah tanya aja sendiri langsung.
Saya aja saking gak percaya sampai kaget.
Tapi perubahan Neng yang mendadak.
Kenapa Neng tiba-tiba mau belajar masak?
Bertahun-tahun sama mama disuruh masak, Neng gak mau.
Begitu Roy yang nyuruh langsung mau.
Kalau mama sekarang nggak setuju Neng mau belajar masak,
Bukan gitu maksudnya.
Saya bingung, nggak tahu selera emak.
Selera emak mah gak susah.
Kalau nggak ada yang tua.
Yang masih muda juga boleh.
Agus sama Yayat udah nerima karyawan yang saya bawa semua.
Biar bisa jalan dua tim.
Buat markir di mana?
Bukan buat markir.
Tapi buat nagih iuran keamanan di kaki lima.
Terus tadi Yayat bilang ke semua karyawan baru.
Kalian akan bekerja di bawah komando dari komandan dan wakil komandan secara langsung.
Yang lain kalian abaikan saja.
Saya tahu itu maksudnya supaya mereka mengabaikan saya.
Ya udah, itu nggak usah kita bahas.
Kamu yang ngawasin.
Mereka semua saya yang bawa.
Saya nggak mau mereka ngecewain Agus.
Soal kerjaan sama uangnya.
Itu urusan Agus.
Kalau ada apa-apa, kontak saya lagi.
Kelihatannya memang bukan orang dalam.
Dia diajak cuma buat nyari orang-orang yang mau kerja.
Jadi wajar dia nggak kenal Bang Edi.
Jalur dia mentok di Agus sama Yayat.
Yang disebut sebagai komandan dan wakil komandan.
Sekarang kalian.
Saya belum masak.
Dia anak buah saya.
Kalau hari ini kita nggak ada rencana apa-apa.
Kalau Ujang pulang.
Berarti saya juga pulang.
Terserah Kang Murad.
Menjawab salam itu.
Emak salamnya ke dalam.
Kenapa yang jawab yang di luar?
Yang di dalam gak ada yang jawab.
Mak dari mana?
Kalau saya nemenin emak.
Ceu Edo ditungguin sama Neng.
Katanya mau minta diajarin masak.
Saya udah tanya aja sendiri langsung.
Saya aja saking gak percaya.
Dia anak buah saya.
Memangnya Neng Sapira mau belajar masak apa?
Yang pasti pertama masak nasi.
Terus yang kedua masak lauknya?
Ada sayur bening.
Terus kalau mau bikin sayur bening.
Ada macem-macemnya juga.
ada sayur bening
Bening bayam, ada sayur bening sawi putih, sayur bening oyong, pokoknya banyak.
Aku mau belajar masak.
Pertama masak nasi, kedua buat lauknya.
Aku mau belajar masak sayur. Sayur itu ada macam-macam.
Terus kalau mau bikin sayur bening, ada macam-macamnya juga.
Ada sayur bening bayam, ada sayur bening sawi putih, ada sayur bening oyong, pokoknya banyak.
Nah, kamu sukanya sayur apa?
Semua sayur yang tadi kamu sebutin, aku suka.
Berarti aku harus belajar semua.
Kayaknya Neng harus belajar masak semua. Masak sayur bening, sayur asam, sayur sop, sayur lodeh.
Tugas seperti tadi, menagih uang keamanan. Kalian akan dibagi dua kelompok.
Kemudian Udan dengan Jimmy.
Wilayahnya akan dibagi dua.
Sebut saja wilayah timur dan wilayah barat. Nanti akan saya perinci.
Di wilayah timur jalan apa aja?
Dan di wilayah barat, jalan apa aja?
Yang ngajak kalian itu Didu.
Tapi kalian harus tahu.
Didu itu bukan siapa-siapa.
Kalau dia minta apa-apa, nyuruh apa-apa, cuekin aja.
Mana?
ha genet bukan yang terser parties kan

Justru.
Aduh. Satu tulang.
Tiganya patah, sama sendi pundaknya geser.
Gara-gara dikeroyok anak buah Remon.
Dia harus bed rest 3 bulan.
Kamu masih sama Kang Murad?
Habis ini saya telepon dia.
Saya kasih tahu soal Bubun juga.